Pembangunan transportasi massal tram di Kota Pahlawan, Surabaya yang didanai APBN hingga kini masih belum jelas.
Namun, Pemkot Surabaya tetap mempersiapkan sejumlah fasilitas untuk mengurangi kemacetan lalu lintas.
Salah satunya adalah dengan membangun Park and Ride.
Park and Ride ini dirasa sangat diperlukan karena banyak kendaraan parkir sembarangan di sisi jalan sehingga membuat kemacetan.
pembangunan transportasi massal tram di kota palawan surabaya yang didanai apbn hingga kini masih belum jelas
Bertambah rumit. Penyebabnya adalah kurangnya lahan parkir di Surabaya dan meningkatnya jumlah pemilik kendaraan pribadi.
Pembangunannya saat ini sedang dikebut pengerjaannya di wilayah Jalan Mayjen Sungkono dan targetnya bisa dioperasikan 2017 nanti.
Dari data dan maket Dishub Kota Surabaya, gedung ini akan memiliki 3 lantai yang mampu menampung 244 sepeda motor dan 83 mobil.
Lokasi Park and Ride lain yang segera dibangun adalah bekas gedung Dinas Kebudayaan dan Pariwisata.
Jalan Aditya Warman, dan bekas Gedung Disperindag, Jalan Arif Rahman Hakim yang secara total mampu menampung ratusan kendaraan.
Ke depan, Gedung Siola yang ada di Jalan Tunjungan juga akan dijadikan park and ride karena jalur ini juga akan dilewati tram.
Arah ke depan kita akan kembangkan Park and Ride ini dalam konteks integrasi dengan angkutan massal, tapi juga mengalihkan secara bertahap kebutuhan ruang parkir.
Yang tadinya parkir di
Jalan menjadi parkir gedung.
Meski demikian, menurut pakar tata kota Surabaya, pembangunan gedung parkir Park and Ride saat ini masih belum terlalu penting karena tidak terkoneksi dengan angkutan massal.
Menurut saya konsepnya hanya parking building, belum sebagai sebuah basis atau hub untuk menggabungkan dengan transportasi yang lain.
Dan ini sebetulnya sudah sangat cukup untuk sementara, tetapi ke depan memang sebaiknya di.
Gabung dengan transportasi massal yang lain.
Park and Ride rencananya akan menjadi semacam pendukung jika nanti transportasi massal tram selesai dibangun.
Tram memang menjadi mimpi Wali Kota Tri Rismaharini sebagai solusi kemacetan di Surabaya.
Saya kenapa pakai tram? Alasannya satunya kalau dengan rail, maka saya bisa koneksikan dengan sistem intelligent traffic system kita.
Badannya nggak terlalu gede, jadi lebih fleksibel di tempatnya.
Yang anu, yang apa, kelok-kelok gitu.
Pembangunan Park and Ride ini akan dilakukan di beberapa pusat bisnis dan titik keramaian.
Pemerintah Surabaya akan menggandeng investor untuk mewujudkan Park and Ride.